Berarti ini bangku berarti nggak ada apa-apa dong, Bu?
Berarti cuma orang-orang aja ngomong macam-macam, ya kan?
Ah, udah Bu Janet biar saya aja yang angkat sendiri.
Biar saya angkat sendiri.
Ayo, ayo, ayo, kita keluar.
Ih, Bu Meni.
Kalau gini caranya gimana saya mau ngajarin Rafa jadi berani?
Ibu-ibu di sini aja pada parno.
Jangan lupa dibayar.
Kamu udah tahu belum?
Denny sama Evelyn jatuh dari sepeda.
Pasti balasan pocong bangku sekolah ini.
Kok malah kabur sih?
Bener, Bu, kita kira ada orang, ternyata kosong.
Pas kita balik lagi, nggak taunya ada pocong.
Apa bener di sini ada hantunya?
Dani sama Erwin jatuh dari sepeda pasti gara-gara hantu bangku kosong itu.
Soalnya mereka kemarin nginjek nginjek batu kosong itu.
Tuh kan, Bu.
Anak anak aja bilang begitu.
Tapi ini masalahnya Ali ngeliat juga.
Masa iya Ali salah lihat?
Ali teh kan pemberani.
Lagian udah tahu sekolahnya serem gitu.
Segala anak-anaknya pakai dimasukin ke dalam kelas yang ada penunggu bangku kosongnya.
Udah deh, Bu, udah pindahin aja.
Iya, apaan sih?
Kita udah bener-bener gak ada kelas kosong lagi, Bu.
Tapi saya bener-bener jamin kalau misalnya anak-anak gak akan kenapa-napa kok, Bu.
Kalau misalnya ibu-ibu nggak percaya, saya buktiin.
Ya tuh denger gak?
Kok Pak Rete udah ada di sini duluan, dicariin ke mana-mana dari tadi?
Ini pindahin aja deh bangkunya, coba diangkat.
Kok berat, Bu?
Dâ' remma, Mas?
Coba dicoba lagi aja ya, Pak.
Nggak seperti biasanya.
Pokoknya saya menyerah saja, Bu.
Mungkin ini kursinya tidak mau dipindahin, Bu.
Ya udah saya permisi.
Waduh, main kabur-kabur aja.
Dagang sate deui sia teh.
Ya udah tuh Pak Rete, tolong Pak Rete aja yang angkat deh bangkunya.
Eh, kenapa jadi saya ketempuhan?
Kan Pak Rete kan satu-satunya laki-laki dewasa yang ada di sini.
Masa saya mau suruh anak-anak?
Bu Ranti, Bu Janet.
Saya bukan yang nggak berani, apalagi takut.
Saya itu baru berobat di Haji Naim.
Nggak boleh ngangkat yang berat-berat dulu.
Pak Rete takut ya, ha? Takut.
Si Bu Ranti pakai ditebelin.
Ah, kebanyakan alasan.
Yaudah, biar saya aja yang angkat bangkunya.
Coba ya, Bu ya. Ya, kita angkat.
Sama yang satu.
Ini ternyata bangkunya ente.
Barudak tingali.
Jagoan Wonder Woman eta duaan.
Wah, terbalik api-api saya eta euy.
Pakai nyambung sekarang.
Tadi disuruh ngangkat gak mau.
Ditebelin lagi Bu Ranti.
Ini bangku berarti nggak ada apa-apa dong, Bu?
Berarti cuma orang-orang aja ngomong macam-macam ya kan?
Ah, udah Bu Janet, biar saya aja yang angkat sendiri.
Biar saya angkat sendiri.
Enteng. Ayo, ayo, ayo.
Nah, sekarang udah gak ada masalah lagi.
Pokoknya kalau misalnya memang nanti ada apa-apa.
Saya siap kok buat ngundurin diri.
Ih, jangan gitu juga tuh Bu Janet.
Masa sampai ngundurin diri.
Permasalahan ini teh bukan jadi tanggung jawab Bu Janet sendiri.
Tapi menjadi tanggung jawab kita semua termasuk orang tua murid.
Tenang we atuh.
Bukan begitu, Bu Ranti.
Itu tandanya Ibu Janet itu peduli sama anak didiknya.
Apaan sih Pak Rete datang-datang nyebar aja kayak bensin ah.
Udah, Bu, gak apa-apa.
Gimana, Pak, masalah sekolah ini, Pak? Aman, Pak?
Saya aman sekolah ini, Pak.
Sampèyan itu memang top markotok.
Apa kita tidak salah lihat, Pak?
Anak-anak mudah-mudahan sebentar lagi pulang.
Makanannya udah di.
Ih, udah pulang.
Tadi kita doain yang punya bangku kosong itu.
Alhamdulillah, Mami seneng dengernya.
Anak anak mami itu emang baik baik semuanya.
Ya udah tuh sekarang gini.
Ali sama Rafa mendingan ganti baju dulu.
Terus nanti makan malam ya.
Mami masakin masakan kesukaan kalian.
Jangan rebutan masuk kamarnya.
Masakan kesukaannya anak-anak.
Siapa yang ngetok jam segini, asal gak lagi nunggu tamu.
Ini pasti si gendut Adam ya.
Tahu aja kalau jam makan malam udah ada ayam goreng.
Udah ada tumis kentang.
Tuh anak hebat banget ya.
Radar makanan teh jalan wae.
Ah, beak ieu mah dahareun urang.
Tapi ngagedorna juga si Adam.
Tapi tadi perasaan ada yang ngetok.